Eskalasi yang terjadi antara Rusia dan Ukraina menimbulkan tanda tanya besar.
Ada apa sebenarnya di balik ini semua?
Sampai ada isu terjadinya Perang Dunia Ketiga yang terjadi tanggal 16 hari ini.
Sementara Presiden Rusia justru tidak menginginkan perang.
Bahkan telah menarik sebagian pasukannya dari perbatasan.
Untuk itu saya akan berbincang dengan dosen hubungan internasional Universitas Padjadjaran, Teuku Rezasyah.
Selamat sore Pak Reza, apa kabar?
Selamat sore, salam dari Jakarta.
Baik, Pak Reza. Pak Reza, ini berbicara soal apa yang sedang terjadi antara Rusia dan juga Ukraina.
Ini kan Presiden Rusia, kalau saya tidak salah, ini telah menarik sebagian pasukannya dari perbatasan.
Apakah ini artinya bahwa perang ini batal atau masih ada kemungkinan perang ini terjadi?
Saya pikir ini sebuah misteri ya, yang tahu hanya Putin dan dinas intelijen Rusia dan pemerintah Rusia ini.
Karena mencakup rahasia geopolitik dan rahasia geostrategi.
Rusia sekarang dan ke depan.
Kita berhadapan dengan seorang pemimpin yang sangat luar biasa.
Seorang dengan latar belakang intelijen yang luar biasa.
Dengan pemahaman yang sangat mendalam atas Cold War, Perang Dingin.
Cold War, pasca Perang Dingin, dan juga perkembangan terkini yang berkembang sangat cepat.
Jadi Putin ini adalah seorang pemimpin yang hidup pada masa pemimpin-pemimpin besar Rusia.
Dan Putin adalah seseorang yang sangat mengandalkan kerahasiaan informasi.
Dan untuk itu saya pikir dunia tidak bisa menduga-duga, hanya menghargai saja apa yang sedang Rusia lakukan.
Jadi paling tidak ya kita terbebas dari suatu skenario perang.
Dan untuk itu ya saya pikir Putin sudah bisa mengatakan ke dalam dan luar negeri bahwa tujuannya sudah tercapai.
Bahwa Ukraina membatalkan keanggotanya dalam NATO.
Dan kemudian rahasia besar, kemudian yang kedua adalah NATO juga tidak akan bermain-main dengan wilayah bekas pengaruh Uni Soviet.
Tapi berbicara soal hanya Putin ataupun intelijennya yang tahu soal akan ada perang ataupun tidak.
Sebenarnya apa saja ini yang bisa jadi trigger atau pemicu perang terjadi?
Yang terjadi adalah dunia ini tampaknya lupa begitu.
Bahwa pewaris Uni Soviet itu adalah Rusia.
Dan Rusia sudah membuktikan kepemimpinannya di level domestik, regional, dan global.
Jadi kalau saya mencoba membuka cara berpikir Putin, Vladimir Putin,
Ya, ini intinya adalah seluruh bekas jajahan Uni Soviet.
Entah itu namanya Ukraina, Georgia, Belorusia, Uzbekistan, Armenia, Azerbaijan, Kazakhstan.
Kyrgyzstan, Moldova, dan Turkmenistan.
Bahwa mereka itu adalah wilayah pengaruh dari Rusia sekarang.
Jadi intinya jangan pernah mengganggu gugat kepemimpinan regional Rusia.
Dan juga berhati hati dalam mengendalikan perbatasan mereka.
Karena Rusia berpikir bahwa negara-negara kecil-kecil ini lemah.
Dan mereka masih memiliki perbatasan darat, laut, selat, peninsula yang sangat sulit dikontrol.
Dan terbukti Putin sendiri sulit mengendalikan wilayah-wilayah perbatasannya dengan Ukraina.
Jadi sebelum terjadi hal-hal yang buruk ya sudah.
Putin melakukan suatu langkah pencegahan.
Dan ini dalam konteks territorial integrity dan sovereignty Rusia, maka hal ini dapat dibenarkan.
Oke, Pak Reza, kita akan sedikit membedah terkait dengan permasalahan ini.
Sebenarnya permasalahan ini berawal dari mana?
Tadi Pak Reza sempat mengatakan ada keterkaitan dengan NATO dan lain sebagainya.
Mungkin bisa dijelaskan kembali kepada kita supaya kita juga semakin mengerti terkait dengan hal ini.
Pertama psikologis ya.
Psikologis seorang Putin yang jenius, yang sangat menghargai informasi.
Dan sangat hafal dengan pergerakan hubungan internasional yang bergerak sangat cepat.
Bagi Putin yang dengan latar belakang intelijen yang harus selalu waspada.
Dan dia terlahir dari seseorang dengan latar belakang Komitet Gosudarstvennoy Bezopasnosti atau KGB.
Dia itu sadar bahwa perkembangan dunia itu terjadi sangat cepat.
Tidak ada yang sepenuhnya cooperation, tidak ada yang sepenuhnya competition.
Yang ada adalah di tengah-tengah.
Dan untuk itu Putin harus selalu siap melakukan langkah-langkah penanganan, langkah-langkah pencegahan.
Kita lihat saat ini misalnya.
Dunia berpikir perang dunia ketiga akan terjadi hari ini jam 10 pagi.
Atau akan terjadi konflik terbatas.
Tapi dengan briliannya melakukan dialog-dialog dengan Jerman, dengan Perancis, dengan Suriah.
Dan dengan Republik Rakyat Cina sebulan terakhir.
Dan hasilnya adalah dunia tidak terpengaruh.
Dan dunia sadar bahwa ini adalah konflik lokal yang hanya bisa diselesaikan dengan cara ex-Soviet Union.
Dan kalau berbicara soal sejarah, maka Rusia adalah negara yang sangat mengerti sejarah.
Di mana mereka sadar bahwa wilayah itu adalah sesuatu hal yang tidak bisa diganggu gugat.
Sampai sekarang Rusia sangat sadar bahwa dia pernah menjual wilayah namanya Alaska ke Amerika Serikat tanggal 30 Maret tahun.
1867, tahun 1867 senilai 7,2 juta US dollar saat itu.
Sekarang ya nilai geostrategis, nilai geoekonomis sudah sangat fantastis.
Jadi Rusia berpikir saya punya pengalaman sejarah, maka jangan bermain-main dengan saya.
Dan juga Rusia sadar begitu bahwa NATO itu kan dan juga Amerika Serikat itu sangat sangat terpengaruh dengan pergerakan-pergerakan domestik mereka.
Misalnya pergerakan saat pemilu nasional, pergerakan saat pemilihan presiden, pergerakan saat pergantian kepemimpinan dari Demokrat ke Republik.
Dan juga sebaiknya.
Juga sebaliknya. Jadi sebelum hal ini semua terjadi, ya sudah diselesaikanlah urusan Ukraina itu dengan cara Putin sendiri.
Oke, lalu posisi Amerika ini sebenarnya bagaimana dan ada di mana sebenarnya ini?
Ya, Amerika Serikat kan berpikir bahwa ada potensi kan perluasan anggota NATO.
Dan hal ini sebenarnya sama sekali tidak pernah dibahas dalam perundingan-perundingan dengan Rusia tersebut.
Tapi Rusia sadar bahwa ada kecenderungan di mana Amerika Serikat ini bersama NATO akan menekan negara-negara yang lemah di dalam wilayah pengaruh Rusia.
Seperti Estonia, Latvia, dan Lithuania agar mereka mengikuti contoh dari Polandia begitu.
Dan untuk itu posisi Amerika Serikat adalah kalau kita baca naskah-naskah dokumen-dokumen yang dibuat oleh White House selama setahun terakhir, itu intinya adalah mencegah terjadinya ini.
Kepemimpinan global Rusia.
Kalau dulu pada zaman Perang Dingin, maka musuh besar Amerika Serikat adalah ranking satunya adalah Rusia, ranking.
Kemudian China tidak terdengar.
Dan yang terjadi sekarang pada masa sekarang adalah China nomor satu dan Rusia nomor dua.
Dan ada kecenderungan Rusia dan China itu membagi peran.
Maka itu adalah hal yang sangat ditakutkan oleh Kremlin.
Dan karena itu mereka sangat tidak percaya akan perjanjian-perjanjian yang sudah dibuat di masa lalu.
Karena perjanjian-perjanjian itu cenderung untuk dilangkahi oleh pemerintahan di masa depan.
Jadi posisi Rusia saat ini adalah siaga, waspada, tegas, tangkal, dan pertahankan kepemimpinan global Rusia.
Oke, tentu kita tidak ingin, semua tidak ingin terjadinya perang dunia ketiga ini bila terjadi di sini begitu, di dunia ini.
Lalu apakah Indonesia ini harus berperan aktif begitu terkait dengan krisis yang terjadi antara Rusia dan juga Ukraina ini, Pak?
Kita kan memiliki mandat konstitusi.
Di paragraf terakhir dari pembukaan.
Yakni turut memelihara perdamaian dunia, itu satu. Dan
Kedua, kita memiliki amanah dari Konferensi Asia Afrika.
Jadi untuk turut menciptakan dunia yang adil, damai, dan penuh kerjasama.
Dan Indonesia saat ini adalah negara yang sebenarnya sangat diperhitungkan oleh Amerika Serikat, oleh Rusia, dan kurs kita lebih dari Turki begitu.
Turki sudah mencoba datang ke Ukraina tapi gagal. Mengapa? Karena Turki itu kan tidak netral.
Kita dipersepsikan oleh Rusia bahwa Turki ini bermain kaki untuk mendapatkan teknologi Amerika Serikat.
Dan meningkatkan status Turki di dalam NATO dan juga di dalam Uni Eropa.
Rating Indonesia sebenarnya sangat tinggi.
Kita memiliki keketuaan tahun depan di ASEAN, tahun ini di G20.
Dan saat ini kita adalah sesepuh di organisasi konferensi Islam dan juga sesepuh di gerakan non-blok.
Jadi kalau Indonesia berhasil menggalang solidaritas internasional untuk suatu upaya perdamaian di Ukraina.
Maka saya pikir tidak sulit bagi Indonesia untuk mendapat dukungan masyarakat dunia tersebut. Baik, Pak Teuku Rezasyah, dosen Hubungan Internasional Universitas Padjadjaran Bandung, terima kasih.